Pasca Munaslub Bali, sikap politik Partai Golkar berputar 180 derajat antara resmi keluar dari KMP.
Di mana sebelumnya Golkar merupakan lokomotif bersama Gerindra sebagai oposisi.
Lalu yang lebih mengejutkan, berencana mendukung dan mengusung. Kami ulangi, bukan berencana tapi sudah terkonfirmasi.
Akan mendukung dan mengusung Presiden Joko Widodo pada Pilpres tahun 2019.
Meski di tahun 2019 akan berlangsung pemilu serentak.
Di mana semua parpol peserta pemilu bisa mengusung capresnya masing-masing.
Dan tidak berhenti di situ, Golkar pun diprediksi akan mengusung Gubernur Ahok dalam Pilkada DKI tahun 2017 ini.
Meski sebelumnya pernah menyatakan tidak akan mendukung Ahok jika maju secara perseorangan.
Apa sebenarnya keuntungan Golkar jika benar mendukung Ahok?
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Asraf Ali yang merupakan Wakil Ketua DPD Golkar DKI bidang pemenangan pemilu.
Terima kasih sudah hadir di studio Waalaikumsalam di studio CNN.
Dan melalui sambungan satelit ada.
Bambang Deha yang merupakan Ketua Bidang Pemenangan Pemilu DPP PDI Perjuangan.
Selamat malam Pak Bambang Deha.
Selamat malam Mas Indra.
Baik, Pak Bambang.
Rupanya audionya masih agak sedikit ada masalah, kita akan perbaiki nanti Pak Bambang ya.
Saya ke Pak Asraf terlebih dahulu.
Pak Asraf, kalau kita lihat tadi Pak Asraf kan di berita sebelumnya sudah memaparkan ada mekanisme dan lain sebagainya.
Tapi bolehlah kita sedikit mengesampingkan soal mekanisme ini begitu Pak.
Ini memang ada perubahan sikap setelah Munaslup ini.
Memang arahnya adalah mendukung Ahok soal pilkada DKI ini.
Keputusan untuk mendukung siapa dalam pilkada belum ada secara resmi diputuskan.
Maupun secara tidak resmi juga belum ada gambaran.
Tidak resmi.
Jadi wacana ini tidak ada sama sekali?
Belum ada gambaran kepada siapa Golkar akan memberikan kepercayaan untuk menjadi calon gubernur.
Kita sebagai partai berpikir bahwa ya gubernur itu adalah pemimpin rakyat.
Sehingga siapa yang dikehendaki rakyat itulah yang Golkar akan dukung.
Karena suara Golkar adalah suara rakyat.
Tapi sebelum Munaslup dan setelah Munaslup ada perbedaan sikap tidak, sudah mulai condong ke siapa?
Kalau sebelum dan sesudah prinsipnya kan kita sudah mendeklir Golkar pada saat sebelum Munaslup.
Aburizal Bakrie ketika jadi ketua umum.
Bahwa Golkar adalah partai pendukung pemerintah.
Itu kan yang menjadi kunci.
Sebelum Munaslup sudah.
sebelum munasilup juga begitu
Saat Rapimnas di Golkar.
Ketika Golkar masih dirundung perpecahan internal itu Pak ya?
Tidak ada perpecahan sekarang ini.
Sekarang kan setelah Munas.
Artinya pas ketika Rapimnas itu.
Rapimnas itu dalam rangka untuk menuju rekonsiliasi ketika itu.
Sehingga bergulirlah wacana.
Namanya rekonsiliasi yang akhirnya diwujudkan dalam Munaslub di Bali yang beberapa hari yang lalu.
Dan alhamdulillah dengan penuh suasana demokrasi yang begitu luar biasa.
Sudah bahkan merapat ke pemerintah.
Kan ada tahapan merapat ke pemerintah.
Mendukung dan mengusung Joko Widodo di Pilpres 2019.
Pak Setia Novanto tadi sudah mengkonfirmasi itu, Pak.
Kemudian sekarang wacana mendukung Gubernur Ahok.
Iya. Sudah.
Kalau itu belum clear.
Memang biar gimana karena ini partai.
Ada mekanisme yang harus kita tempuh gitu.
Mekanisme itu di antaranya adalah.
Beberapa waktu lalu kita sampai hari ini akan masih melakukan survei.
Survei langsung kita tanyakan kepada masyarakat.
Siapa yang Anda kehendaki ketika pemilu kada dilaksanakan hari ini?
Sebagian besar survei menunjukkan nama?
Sampaikan kepada masyarakat.
Itu di lembar kedua.
Tapi lembar pertama kita ingin tahu.
Dari masyarakat itu.
Ketika kita katakan ketika pilkada hari ini dilaksanakan.
Itu yang masih belum kita tabulasi.
Hasilnya belum ada?
Di antara itu ada.
Ada Yusril Ihza Mahendra.
semuanya yang lain lain
Kalau kita lihat mengintip juga survei survei lembaga lembaga yang lain yang sudah dirilis.
Yang muncul adalah nama petahana juga.
Nah, artinya mekanisme survei ini kan bolehlah masyarakat melihat itu normatifnya.
Tapi makanya pertanyaan saya kemudian.
Makanya pertanyaan saya kemudian beralih.
Kita sedikit sampingkan mekanisme surveinya.
Karena ini orang pasti secara normatif.
Orang yang sudah mengetahui.
Ada perbedaan tidak sebelum Munaslup dan sesudah Munaslup terkait konteks Pilkada DKI ini?
Perbedaan itu kita belum bisa.
Saya belum bisa katakan.
Karena kita juga baru selesai Munaslub nih.
Saya baru kembali dari Bali.
Ada perintah tidak dari DPP bahwa untuk pilkada DKI kita firm mendukung salah satu nama?
Begitu juga DPP.
DPP kan baru saja terbentuk.
Ya baru istilahnya ketua, sekretaris, barangkali pimpinan-pimpinan saja, belum sampai kepada pleno.
Mungkin dalam waktu tidak relatif tidak lama pengurus DPP itu terbentuk.
Kita juga satu hal lagi.
Ini bukankah begini Pak?
Sekarang kami membacanya ketika DPP.
Suasana partainya dulu.
Golkar DKI itu setelah Munas ini juga akan melakukan konsolidasi dalam bentuk musda.
Jadi sekarang ini kan PLT.
Ketua kita Pak Pria Ramadhani almarhum digantikan oleh Pak Fuad Masur itu PLT.
Jadi sehingga setelah Munas ini kita akan melakukan musyawarah daerah.
Tidak lama lagi. Jadi.
Jadi kemungkinan ada perubahannya setelah musda ini.
Siapa yang menjadi ketua Partai Golkar DKI itu yang menjadi persoalan sekarang.
karena begini pak
Penasaran ketika bulan Maret begitu ya.
Saya mencatat ini.
Ada pernyataan dari, coba saya simak lagi agar saya tidak salah nama begitu.
Dari Sekretaris DPD DKI Pak Zainuddin yang pernah menyatakan bahwa kalau Ahok independen, maksudnya maju independen, Golkar dipastikan tidak mendukung.
Nah, apakah ini setelah
Ini sebelum munaslup kan Pak, Maret.
Ketika setelah Munaslup apakah memang arahannya beda karena sudah resmi mendukung pemerintah kemudian ya.
Tahulah siapa yang dibalik yang didukung pemerintah juga dalam konteks pilkada DKI misalnya.
Apakah seperti itu?
Ya, prinsipnya gini.
Ini kan normatif saja.
Yang namanya partai satu institusi.
Kita berharap bahwa calon yang maju itu adalah calon yang memang diutus oleh partai gitu.
Karena memang sah sah saja kalau seandainya ada seseorang yang maju tanpa partai politik gitu.
Tapi itu bagian daripada regulasi yang memang sudah diputuskan.
Tapi harapan kita bahwa karena ini adalah institusi, seseorang yang maju yang kita dukung dari partai politik gitu.
Bukan, dia bukan berasal dari independen yang terus akhirnya partai mendukung.
Jadi ketika sekarang sudah jelas independen, nama Ahok masih dalam radar?
Kita belum tahu kan Pak Ahok ini independen atau masuk.
Kan sudah jelas mendeklar maju secara jalur perseorangan.
Ya, tapi.
Kan masih lakukan, saya masih menunggu saya rasa.
Oh, pendaftaran ke KPU-nya belum.
Artinya ini masih dalam satu proses gitu.
Apakah ini kan untuk maju itu kan perlu 22 kursi, 22.
Oke, untuk yang partai, untuk partai politik.
Dari 106 anggota DPRD DKI Jakarta, 22 kursi yang harus.
Kalau kita hitung aja partai mana yang nanti mendukung Ahok.
Saya beralih ke Pak Bambang Deha.
Ketika kita tahu semua bahwa awalnya PDIP sempat akan mendukung Basuki Cahayapurnama.
Kemudian memilih apa namanya untuk maju secara perseorangan si Pak Ahoknya begitu.
Nah, ketika di tengah perjalanan sekarang sudah semakin banyak partai.
Ini diwacanakan Golkar juga akan begitu.
Walaupun ini belum resmi begitu Pak ya, secara normatifnya.
Bagaimana PDIP melihat ketika seorang calon Basuki Cahayapurnama ini kemudian banyak partai yang mulai ikut mendukungnya, Pak?
Walaupun kita tahu sekarang deklarnya adalah komitmennya adalah maju dari jalur perseorangan.
Tadi kawan dari Golkar kan juga sudah menyampaikan bahwa mencalonkan independen atau tidak itu kan baru ketika ada pendaftaran di KPU.
Jakarta ini sangat dinamis dan di mana-mana kemungkinan perubahan sikap itu bisa tidak saja.
Bulan ke bulan, minggu ke minggu, tapi juga bahkan menit per menit itu bisa terjadi.
Kemungkinan terjadi perubahan sikap itu.
Nah, saya melihat juga dari diskusi tadi ada keinginan kuat semua partai politik melakukan penguatan kepartaiannya.
Karena memang pemegang amanat itu undang-undang ini ya, partai politik.
Tapi memang juga atas keputusan.
MK dimungkinkan pintu independen. Ya. Jadi kalau kita melihat fenomena ini,
Segalanya bisa saja terjadi. Maksudnya segalanya bisa terjadi seperti apa, Pak? Partainya mendukung.
Apakah partainya mendukung si calon ini atau sebaliknya calonnya berubah sikap kemudian.
Bergabung ke partai politik. Semua sangat mungkin. Baik, baik, kita nanti akan, kita harus jeda terlebih dahulu. Kita akan coba.
Perbaiki kembali kualitas suara dari Pak Bambang Deha. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita lanjutkan perbincangan di CNN Indonesia Prime News. Pak, sebenarnya ketika kita catat pada
Bulan Maret itu pernyataan dari Pak Zainuddin yang bilang bahwa kalau maju independen maka.
Golkar pasti tidak akan mendukung karena fondasi bernegara ini adalah partai politik. Saya kalau
Nggak salah seperti itu Pak Zainuddin ngomongnya. Nah, sekarang ini ketika muncul wacana akan
Mendukung Pak Ahok begitu. Sebenarnya seberapa kencang sih Pak ini Pak?
atau sama sama seperti apa ya pak zainuddin
sama sekali tidak ada atau bagaimana sebenarnya pak
Saya dari sisi mana? Mendukung Ahok ini sebenarnya real ada Dari Partai Golkar, ya Partai Golkar. Partai Golkar DKI ya.
Saya belum menangkap wacana sebesar itu.
Tapi kalau yang pusat?
Pusat juga kita kan belum tahu kebijakan yang pemimpin baru kita.
Indikasinya boleh saya ceritakan, Pak. Ketika terpilih Pak Setia Novanto terpilih begitu. Pak Setia.
Novanto memuji kinerja Gubernur Ahok. Begitu juga dibalas dengan Gubernur Ahok yang menyatakan.
Separtai yang baik begitu dengan Pak Setia Novanto. Katakanlah kurang lebihnya seperti itu.
Tapi Pak Setia Novanto pasti memuji kinerja. Ini bukan indikasi yang kuat.
Bisa saja itu dijadikan indikasi yang kuat atau bisa kita katakan ya satu indikasi lah. Ya.
Bahwa memang, tapi yang namanya keputusan politik kan itu harus ada timingnya.
Waktunya. Hari ini kita belum bisa menyatakan bahwa dengan indikator itu.
statement ketua umum yang tadi disinyalir seperti itu lalu bisa kita simpulkan bahwa memang nanti kita bisa menangkapnya

Tapi apa pun yang menjadi keputusan partai tentu dengan berbagai pertimbangan.
Masukan masukan dari masyarakat melalui survei.
Masukan dari DPD Partai Golkar DKI Jakarta nanti akan didiskusikan, lalu akan melihat siapa yang akan didukung.
Untuk yang jelas bagaimana bisa memberikan kontribusi terhadap kemajuan kota Jakarta dan juga bagaimana bisa meningkatkan kesejahteraan rakyat Jakarta.
Kalau Anda sendiri memantau sejumlah survei yang sudah dirilis kan sudah jelas nama petahana yang paling tinggi begitu nilainya.
Ya, kalau dari beberapa survei yang saya lihat memang Pak Ahok ini memiliki rating atau yang cukup tinggi. elektabilitas Dan elektabilitas yang tinggi. Cukup tinggi.
Termasuk survei yang kita laksanakan, memang kita sedang tabulasi ya, dari berbagai indikator, dari agama, dari pendidikan, dari suku gitu ya, dari pekerjaan.
Itu kita akan lihat nanti siapa yang akan didukung oleh masyarakat.
Katakanlah misalnya secara survei angkanya tetap yang tertinggi begitu.
Nah, sekarang dengan adanya indikasi juga Pak Setia Novanto mengatakan itu.
Katakanlah mau tidak mau Golkar akhirnya mendukung Pak Ahok.
Keputusan DPP misalnya nih Pak, misalnya kita bicara misalnya dulu ya. Misalnya.
Karena kan politik kan persepsi, Pak. Kita mulai dari misalnya.
Kemungkinan bisa terjadi.
Nah, kemungkinan bisa terjadi.
Apakah bertentangan dengan pernyataan sebelumnya ketika pada bulan Maret lalu?
Kalau maju independen kita menolak. Masalahnya sekarang Pak Ahok sudah declare independen begitu.
Sangat dinamis kalau politik itu gitu.
Jadi ketika memang itu menjadi keputusan satu partai politik, katakanlah di Golkar.
Tentu keputusan itu harus dihormati dan kita jalankan.
Dan kita perjuangkan.
Hanya saja memang proses untuk hadir.
Tidak perlu kalau dalam kondisi itu Golkar tidak merasa perlu mengajukan kadernya sendiri.
Partai Golkar ini kan juga partai kader begitu.
Ya, semuanya akan dalam pertimbangan.
Kalau bicara kader ya banyak hal yang bisa dilihat dari sisi kader itu sendiri.
Yang jelas bahwa kita ingin bahwa gubernur yang akan datang tadi saya katakan.
Memang itu bisa mewakili daripada partainya.
Partainya itu sendiri.
Kan juga Golkar tidak bisa maju sendiri karena hanya 9 kursi.
Artinya secara regulasi harus mendapat dukungan dari partai lain atau berkoalisi dengan partai lain.
Ini dalam konteks koalisi.
Itu untuk mengusung ya?
Tapi kalau mendukung seperti yang dilakukan oleh misalnya Hanura dan Nasdem.
kan tidak bisa mengusung
Mengusung atau mendukung.
Ketika mengusung berarti masuk melalui jalur partai.
Kalau mendukung bisa saja.
Katakanlah misalnya Pak Ahok maju independen mendukung.
Seperti partai lain kita juga bisa lihat.
Mungkin akan dilakukan Golkar juga?
Dalam perpolitikan.
Segala kemungkinan bisa terjadi.
Itu tidak mencederai kaderisasi di Partai Golkar?
Kalau tadi bilang partai politik negara ini adalah ditopang oleh.
Kita berharap begini sebenarnya.
Harapan kita bahwa.
Karena ini partai sebagai satu institusi sistem demokrasi kita.
Kita juga ingin bahwa partai ini mendapat penghargaan daripada masyarakat sebagai satu saluran.
Ya, untuk menuju satu katakanlah kekuasaan.
Gubernur, wali kota dan sampai dengan presiden.
Sehingga kepercayaan masyarakat kepada partai itu kembali pada posisinya.
Yang sekarang ini kan kita lihat bahwa seolah.
Pemikiran seperti ini tidak terpikirkan sebelum Munaslup.
Ketika pada bulan Maret lalu itu sempat mengatakan.
Kalau independen itu kan sebuah garis yang tegas sebenarnya, Pak.
Sebenarnya sah sah saja.
Itu disampaikan oleh Sekretaris Partai Golkar DKI Jakarta.
Kita berharap bahwa justru memang muncul dari kader Golkar.
Tapi Golkar juga melakukan, katakan sekali lagi.
Tidak bisa lalu dengan egonya.
Sementara kita bisa melihat pandangan masyarakat melalui survei.
Itu yang saya katakan.
Perintah ketua Golkar DKI kepada katakan hasil rapat.
Ditugaskan, kebetulan saya sebagai ketua tim surveinya.
Ditugaskan survei dan tanya kepada rakyat secara langsung.
Siapa yang dikehendaki?
Politik itu dinamis ya, tergantung dukung mendukungnya ya.
Kalau survei kan sekedar ini aja Pak ya.
Itu sebagai alat saja untuk kita untuk memahami, mengetahui.
Baik, saya kembali ke Pak Bambang Deha.
Pak Bambang, katakanlah fenomenanya seorang Ahok ini kemudian semakin banyak yang akan melakukan dukungan.
Entah itu mengusung atau tidak.
Tapi sebenarnya PDIP sendiri begitu Pak.
Karena seperti kata Pak Asraf juga tadi bilang.
Bisa saja Pak Ahoknya berubah kan belum mendaftar di KPU-nya secara independen.
Kan masih declare begitu.
Tapi dari sisi PDIP sendiri apakah sebenarnya masih membuka pintu juga untuk menunggu Basuki Cahayapurnama atau Pak Ahok ini untuk bisa bergabung juga ke partai?
Dalam hal ini mungkin PDI Perjuangan.
Jadi begini, saya mengikuti dialog tadi kan nampak keinginan kuat partai politik untuk memainkan perannya.
Sebagaimana amanah.

Pemimpin ini ya partai politik.
Partai politik tentu dari waktu ke waktu melakukan rekrutmen, pengorganisasian, dan kaderisasi.
Memang ada fakta bahwa dibukalah pintu independen.
Tapi bukan berarti kemudian.
Saya menangkap ini.
Masih banyak partai politik yang konsisten.
Dengan penguatan kepartaiannya.
Sehingga PDI sampai hari ini juga masih komit dengan tanggung jawab kepartaiannya untuk mencetak, mempersiapkan kader.
Nah, terkait dengan pertanyaan apakah masih dibuka atau tidak?
PDI sedang berproses lewat pendaftaran itu lewat pintu DPC, DPD maupun DPP.
Nah, proses pun.
Apakah kemudian ada proses-proses fit and proper test, dari HIMSI, survei?
Tapi keputusan itu nanti di pleno dengan mempertimbangkan berbagai variabel, parameter. Ya.
Termasuk dinamika yang terus berubah-ubah dari waktu ke waktu.
Kita tidak ingin tergesa-gesa, tapi terus mencermati.
Keputusan kita tetap dalam koridor penguatan kepartaian kita. Penguatan.
Kepartaian ya. Nah, tadi kan sudah saya katakan.
Ada kemungkinan bahwa katakanlah Pak Ahok yang tadi ramai dibicarakan.
Pada menit-menit terakhir bisa mungkin berubah sikap kan?
Sehingga kami tidak ingin tergesa-gesa karena.
Undang-undang perubahan undang-undang atau revisi undang-undang pemilu.
Aja sekarang belum selesai.
KPU juga masih akan menyiapkan plan tahapan yang akan ditetapkan.
Jadi kalau sekarang pun sudah declare.
Independen belum tentu nanti betul-betul independen.
Melihat peta dan dinamika yang berkembang di masyarakat.
Nah, ini kan clear begitu ya.
Apa yang disebut oleh Pak Bambang Deha.
Tentu akan sangat naif begitu ketika berbicara siapa calonnya sekarang.
Terutama dalam politik DKI yang sangat dinamis.
Sangat akan bisa berubah setiap saat.
Tentu tidak sangat naif kalau bicara langsung soal nama begitu.
Tapi kan tadi ada koridor.
Koridornya adalah penguatan kepartean.
Boleh saya artikan ini.
Izinkan saya untuk mengartikan ini.
Bahwa PDIP tetap akan mengusung lewat partai politik.
Tidak mendukung jalur perseorangan.
Kan begitu Pak ya? Pak Bambang ya?
Sampai saat ini ya seperti itu.
Kita ingin bukan persoalan menang atau kalah.
Tapi bagaimana komitmen kita sebagai sebuah bangsa yang menegara.
Kemudian negara ini diatur oleh regulasi.
Regulasi mengamanatkan partai politik lah sebagai supplier.
Dan kemudian ketika dalam sebuah kurun waktu dikatakan.
Oke, partai politik belum berhasil melakukan kaderisasi.
Sehingga pintu independen dibuka.
Nah, mestinya kita.
Seiring dengan penguatan kepartaian kita.
Semua parpol ini kan.
Kalau semua partai komitmen untuk menguatkan partainya.
Kita makin konsisten dong dengan amanat yang diberikan.
Undang-undang kepada partai politik.
Walaupun kita ya bagaimanapun fakta.
Pintu independen dibuka.
Tidak ada masalah karena juga konstitusional, legal.
Ini putusan MK yang harus dihormati kan.
Nah, ini yang ingin saya tanyakan ke Golkar.
Koridornya apa dulu?
Koridornya biar jelas ini.
Kalau tadi PDIP benar.
Memang Ahok masih belum daftar.
Sehingga tidak bisa juga mengatakan akan mendukung Ahok, mengusung Ahok atau tidak begitu ya.
Kan sama saya pikir ya. Tadi yang saya sampaikan juga begitu.
Kalau koridornya Pak Asraf seperti apa?
Apakah memang Golkar ini nanti.
Katakanlah memang Ahok akhirnya mendaftar secara independen, Pak.
Berarti artinya Golkar akan langsung lepas?
Atau masih mengkaji lagi berdasarkan survei?
Ya, ini ada dua hal ya.
Artinya ini kan kita bicara soal nama.
Figur, ya kan?
Satu sisi tadi Pak Bambang katakan bahwa ini adalah partai.
Yang di dalamnya satu institusi yang mempunyai ketentuan-ketentuan.
Ada mekanisme yang harus ditempuh.
Satu hal lagi bahwa Golkar saya katakan tadi.
Tidak berdiri sendiri.
Dan tidak juga tidak melakukan koalisi.
Apalagi sudah saya katakan bahwa Golkar mendeklir.
Partai pendukung pemerintah.
Ini persoalannya sekarang.
Jadi artinya koalisinya pasti dengan pendukung pemerintah.
Ini kan pembicaraannya.
Lobbynya masih cukup ya punya waktu ya panjang.
Sampai batas waktu yang katakanlah menjelang pendaftaran gitu ya.
Itu harus dilakukan.
Sementara itu menunggu itu.
Maka proses proses tadi, mekanisme partai harus terus dijalankan.
Nah, Golkar DKI yang saya katakan sekali lagi.
Menghantar kepada proses itu, kita bertanya kepada rakyat.
Survei sudah setelah nanti kita kumpulkan, tabulasi, kita simpulkan.
Lalu kita sampaikanlah ini kepada pleno partai di DKI.
Lalu ini akan dibangun.
Begitu ya. Iya kan? Karena
Golkar merupakan partai yang tidak bisa sendiri memutuskan.
Selain masalah internal juga partai ini perlu koalisi.
Soal nanti kebijakan partai seperti apa.
Tapi kan harus, maksudnya mekanisme ini harus berjalan.
Dki ini dinamis sekali.
Pertanyaan saya, lebih dinamis politik DKI atau politik nasional?
Ya, persoalan dinamikanya ini kan juga bukan hanya DKI kan.
Daerah-daerah lain juga melakukan pilgub yang sama.
Dan Golkar juga ada peran di sana.
Nah, saya rasa dinamikanya karena ini bicara DKI.
Kita secara apa namanya pandangan pandangan politik dan juga pandangan yang sifatnya.
Dari berbagai aspek dari masyarakat itu kita akan lakukan secara dinamis.
Tidak bisa mengatakan langsung mendukung atau mengusung seorang Basuki.
Kita akan konsumsikan itu kepada DPP.
Dan ini secara realitas ya kita sampaikan.
Ini loh hasil survei kita, ini loh yang dikendaki rakyat.
Ya kan artinya step-step itu karena ini sangat cair, sangat dinamis. Sangat dinamis.
Pertanyaan saya sederhana.
Lebih dinamis politik DKI atau lebih dinamis dan kompleks politik nasional?
Saya rasa sama saja ya. Artinya kalau korelasinya. Karena begini, ketika menyatakan
Kalau korelasinya dengan pilgub, tentu dinamikanya tinggi di sini.
Begini Pak, izinkan saya bertanya begini, ketika Bapak menjelaskan mekanisme yang sangat panjang tadi.
Saya hanya ingin mencari kepastian Pak ya, bukan mendorong Pak Asraf untuk mengatakan siapa yang didukung.
Ketika untuk Pilpres 2019 saja, Golkar sudah menyatakan mendukung dan mengusung Joko Widodo begitu, Pak.
Pak Setia Novanto tadi mengkonfirmasi lagi begitu.
Pak Nurdin kemarin juga sudah mengatakan kepada kami dalam forum ini juga.
Bisa saja itu kebijakan.
Itu sudah clear. Kan lebih dinamis sebenarnya kalau politik nasional begitu Pak.
Masih jauh 3 tahun lagi.
3 tahun lagi.
Artinya ini sebenarnya ada apa kemudian tiba-tiba kemudian ada wacana mendukung Ahok dari sebelumnya tidak mendukung Ahok.
Karena kami ingin mengawal begitu Pak sebenarnya.
Kalau keputusan politik dengan yang disampaikan melalui satu statement pimpinan partai itu sendiri.
Berarti ini juga berdasarkan berbagai pertimbangan.
Sehingga tadi kalau memang dikatakan bahwa Pak Ketua Umum Partai Golkar 2019 menyatakan akan mendukung Pak Jokowi.
Dan mengusung Pak Jokowi sebagai Presiden Republik Indonesia.
Nah, persoalan ini tentu itu sudah melalui satu proses.
Proses dinamika politik gitu kan yang terjadi.
Nah, kalau untuk di Pilgub DKI Jakarta itu yang saya katakan.
Ini dinamikanya ada di DPD Golkar DKI, kita akan konsumsikan ini kepada DPP, gitu maksudnya.
Kami khawatirnya ketika wacana ini sudah muncul di pusat.
Dalam konteks kepemimpinan Golkar di pusat.
Sementara DKI sudah terlanjur punya antipati dengan Gubernur Ahok misalnya begitu.
Nanti kita akan lanjutkan, kita break dulu, kita tahan dulu.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Saya juga penasaran bagaimana.
Dilakukan oleh PDI Perjuangan. Benarkah dari sejumlah pendaftaran yang pernah dibuka

Bupatinya ini berlatar belakang profesional, wakilnya dari pengusaha.
Dan setelah melakukan berbagai penilaian dari berbagai parameter yang ada.
Ya, survei, fit and proper test, lalu hasil assessment dari kawan-kawan HIMSI.
Kita putuskan pasangan muda yang sekarang jadi bupati.
Dan itu bukti bahwa pasangan yang dipilih secara objektif ternyata mampu memenangkan pertarungan.
Jadi upaya yang kita lakukan ini adalah upaya meningkatkan objektif penilaian.
Sehingga dengan objektivitas penilaian ini ada peluang tinggi untuk menang.
Dan setelah menang, si pemimpin yang kita sajikan ini mampu memenuhi kebutuhan kepemimpinan di wilayah.
Dimaksud. Kalau DKI ya DKI.
Jangan sampai kita bisa menyajikan menu, bisa memenangkan pertarungan.
Tapi kemudian tidak banyak membawa.
Kebaikan bagi masyarakat Jakarta, kan tidak ingin itu.
Jadi intinya katakanlah misalnya yang tertinggi surveinya sejauh ini.
Saya pikir cukup. Nama
Tertinggi nama misalnya dari sejumlah survei ya, saya tidak menjustifikasi sendiri.
Dari sejumlah survei yang dirilis, nama yang paling tinggi elektabilitas sekarang ini adalah nama petahana begitu.
Nah, PDIP tidak terganggu atau tidak terpaku pada survei-survei ini saja? Ya.
Tidak terpaku pada elektabilitas yang tinggi saat ini saja begitu ya?
itu tidak menjadi ukuran sama sekali
Karena kita juga punya pengalaman, tidak usah jauh-jauh.
Ya, salah satu hal yang kita pertimbangkan, tapi bukan segala-galanya.
Karena kita punya pengalaman, misalnya di DKI 5 tahun yang lalu.
Kita lihat Pak Jokowi yang berpasangan dengan Pak Ahok waktu itu.
Pak Jokowi di Januari 2012 itu popularitasnya, likabilitasnya, elektabilitasnya.
Itu masih jauh dari incumbent Pak Foke waktu itu. Oke.
Itu pengalaman contoh konkret di mana kita walaupun berhadapan dengan incumbent yang biasanya.
Popularitas selalu tertinggi.
Demikian juga elektabilitas kadang tinggi, kadang tidak.
Kita punya pengalaman dengan contoh ekstrim semacam itu.
Jadi kita tidak terlalu risau bersaing dengan siapa.
Kan kalau melihat survei kan bukan soal elektabilitas. Pilkada serentak.
dan konteks belkadas rentak dua ribu dua belas
Ada secara final saja, tetapi melihat trennya begitu, Pak.
Apakah bisa apple to apple begitu ketika membandingkan 2012?
Betul, jadi tren itu memang coba tanya kepada berbagai konsultan atau lembaga survei.
Tren kadang-kadang sulit dibendung.
Kalau trennya turun, bisa turun.
Kalau trennya naik, bisa terus naik.
Nah, tinggal perhitungan timing ini.
Kapan rekomendasi, kapan keputusan diambil?
Keterlambatan pengambilan keputusan bisa fatal.
Demikian juga sebaliknya.
Jadi Mas Indra, kita ingin hati-hati, objektif melihat persoalan.
Tetapi tanpa mengabaikan komitmen kita membangun kepartaian.
Kita menghargai pintu independen siapa pun warga negara yang lewat jalur independen.
Karena memang itu dibuka legal.
Tetapi partai politik itu kan dapat amanah untuk merekrut, mengorganisir, mengkader, dan menyajikan.
Mendistribusikan kader-kader terbaiknya di berbagai penugasan.
Apakah di eksekutif, di legislatif maupun di mana saja.
Dan PDI pengen yang disajikan ini betul-betul. Gimana?
Jadi saya boleh garis bawahi Pak dari penjelasannya Pak Bambang.
Artinya di 2017 nanti untuk DKI kemenangan bukan segalanya.
Loh, di mana-mana.
Kemenangan itu bisa jangka pendek, bisa jangka panjang kan?
Ini kan relatif terus dinamis.
Di mana-mana sangat dinamis pertempuran ini.
Iya. Itu kita memandang bahwa Pilkada 2015, 2017, 2018 itu nanti muaranya ke 2019.
Oleh karena itu saya rasa semua kekuatan partai politik akan merebut petak demi petak.
Petak demi petak kita rebut, ada jenjang di tingkat kota kabupaten, provinsi.
Goalnya nanti dalam term ini adalah 2000.
Pasti semua partai begitu.
Ini menarik ini, ketika Pak Bambang Deha menyatakan seperti ini.
Saya ingin mengaitkan dengan pernyataan dari Golkar bahwa nanti 2019 akan mendukung Pak Jokowi, mendukung dan mengusung kepada Pak Jokowi begitu.
Apakah DKI nanti menjadi stepping stone untuk menuju ke 2019 itu dengan mengatakan nanti akan mendukung Pak Ahok misalnya?
Oh, pasti. Apakah arahnya
Pengalaman. Saya
Itu kan.
Tadi kan sudah disampaikan bahwa Ketua Umum Partai Golkar yang baru sudah memberikan satu katakanlah semacam pandangan, statement gitu ya. Loh.
Bukan berarti mekanisme atau situasi itu bisa terjadi seperti.
Ketika pilpres yang lalu atau melalui satu proses dinamika politik yang terjadi pada saat itu.
Permasalahannya sekarang DKI barangkali sebagai barometer ya, dan menjadi pusat perhatian di seluruh negeri.
Karena ini ibu kota, itu persoalannya.
Sehingga yang Pak Bambang katakan tadi bahwa kami sebagai partai politik tentunya bahwa ini adalah satu institusi yang merekrut.
Pak Bambang katakan tadi kan.
Dalam mendistribusikan. Sekarang ini perekrutan awal setelah Munaslub.
Setelah terpecah 1,5 tahun, sekarang munaslup rekonsiliasi.
Soal mulai membangun jangkar lagi.
Dengan mengatakan mendukung Pak Jokowi di 2019.
Beberapa analis politik mengatakan ini Jokowi bisa menjadi kendaraan politik baru Pak Joko Widodo selain PDI Perjuangan.
Jadi menarik kan, jadi pengakuan sekarang ini.
Jadi rupanya Golkar 2019 akan mendorong Jokowi Ahok jangan.
Seperti itu Pak ya?
Saya katakan politik itu adalah dinamis gitu.
Sehingga sangat memungkinkan apa saja bisa terjadi.
Kalau memang kita pahami, kita yakini bahwa itu memang satu kebenaran, ya kenapa tidak kita lakukan.
Kenapa tidak mendukungnya nanti pas pilpres saja? Kenapa dari sekarang mau mendukung katakanlah melalui masuk melalui gubernur dulu?
Saya katakan bahwa itu berdasarkan satu penilaian, satu pemahaman, dan mungkin juga akhirnya menjadi satu keputusan. Belum kita katakan satu pandangan ya.
Sehingga itu menjadi satu keputusan nantinya.
Pak Bambang Deha, kita terus terang saja lah Pak Bambang Deha, apa yang dibaca PDIP dengan manuver rencana Golkar mendukung Pak Ahok?
Dan sudah mengatakan mengusung atau mendukung. Apa yang dibaca PDIP, Pak?
Saya pikir itu kurang pas ya kalau kami memberikan komen atas manuver yang ada.
Tapi bahwa kami mencermati setiap gerakan.

karena kemungkinan masih berat
bisa lebih eksploratif lagi tidak pak
Itu pasti kita cermati.
ini masalah strategi ini masalah perturungan yang masih berat

jadi kemarin pas saya mengambil frame luasnya pak saya tidak bicara cuma pilkada dki kalau begitu

Oke, saya mau ngambil frame luasnya, Pak. Saya tidak bicara cuma pilkada DKI kalau begitu.
Jadi kemarin pasca Munaslub Golkar sebenarnya ini selain keuntungan.

jadi kemarin pas saya mengambil frame luasnya pak saya tidak bicara cuma pilkada dki kalau begitu
It.
Itu sangat subjektif ya.
Di satu sisi orang.
Orang bisa melihat beban.
Yang selalu berpikir positif.
Bisa saja ini dianggap.
Dari kacamata mana?
Keputusan atau kebijakan politik Golkar.
Yang baru saja menyelesaikan munasnya.
Berpikir positif untuk.
Bagaimana meraih keuntungan sebesar-besarnya.
Dalam pertarungan ini. Saya
Kita masih berkonsentrasi merebut.
Ya. Baik.
Bang Daniel rupanya terputus ya sinyalnya, sayang, sayang sekali.
Jadi akhirnya terkonfirmasi.
Masyarakat mungkin sudah menjawab kalau judul kita malam ini pendulum.
Miliar dukungan Pilgub DKI.
Mungkin jawabannya bukan tentang 2017.
Tapi apakah benar 2019 sebenarnya?
Bisa saja begitu ya Pak ya.
Tapi memang kita akan minta kesimpulan sedikit.
Dari Pak Asraf.
Pak Asraf, katakanlah nanti ya.
Kita kenal Golkar ini kadang-kadang ketika mengatakan akan mendukung.
Arahnya akan ke sana.
Tapi ntar beberapa hari kemudian berbeda.
Bagaimana sebenarnya Pak?
Sebenarnya bukan seperti itu juga.
Saya katakan sangat dinamis dan situasional.
Sehingga ketika kita hari ini mengatakan.
A. Ini dalam konteks politik.
Lalu perkembangan itu begitu pesat dan terjadi.
Kan kita tidak bisa memaksakan juga dengan A.
Kan saya katakan sekali lagi bahwa.
Partai ini kan representatif daripada rakyat.
Sehingga apa yang dikehendaki rakyat yang kita tangkap pada saatnya.
Tentu hari ini berbeda barangkali dengan besok.
Atau minggu yang akan datang, atau sebulan yang akan datang.
Jadi nanti yang bisa mewakili negara kesejahteraan.
2045 itu adalah Jokowi Ahok. Di
Oke, baik. Tapi saya ucapkan terima kasih Pak Asraf.
Terima kasih Pak Bambang Deha.
Telah bergabung bersama kami.
Kita lanjutkan nanti episode selanjutnya.
Apakah benar ini ujungnya adalah 2019?
Selamat malam, Pak Asraf.
terima kasih pak abang mengdea selamat malam